Untuk kondisi baik.
Sudah dalam keadaan meninggal.
Hanya ibunya yang selamat.
Yang bersangkutan informasinya.
Dari RT RW setempat.
Sudah lebih kurang 3 bulan ada di Jakarta.
Khususnya di RW 4.
Mungkin itu yang bisa saya sampaikan.
Tinggal dengan siapa, Pak? Korban, Pak? Ya? Korban tinggal dengan siapa di situ?
Korbannya dia tinggal sendiri.
Ambil kuncinya. Bang, bang. Bang. Eh?